Di era tahun 1950 hingga tahun 1980-an, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur terkenal dengan kampung maupun sentra pembuatan batik lukis tradisional.
Namun kini sentra kerajinan batik tradisional di Ponorogo hanya tinggal tersisa 10 industri rumahan saja.
Untuk lebih menambah minat pembeli, dibuat batik bermotif khas daerah dengan corak dan gambar yang sedikit lebih modern.
Jika biasanya batik khas Ponorogo hanya identik dengan gambar bulu merak, di sini kain batik diberi gambar lain, mulai dari gambar dadak merak, gamelan, serta berbagai aksesoris yang biasa digunakan untuk pertunjukan reog.
Karena di sini batiknya bagus-bagus. Selain itu di sini juga kualitas batiknya terjamin antara bahan, kita juga dapat edukasi di sini juga. Kalau mau lihat proses pembatikan juga bisa.
Proses pembuatan batik tulis memakan waktu cukup lama, antara 4 hari hingga 2 minggu, tergantung motif yang dibuat.
Berbeda dengan batik cap atau yang biasa dengan batik sablon yang membutuhkan waktu 2 hari saja.
Batik Ponorogo dengan batik yang lain itu terletak pada motifnya.
Kalau yang batik dulu, kalau batik Mataraman, Ponorogo di awal bikin batik itu sebenarnya tidak langsung batik Ponorogo, tetapi batik Mataraman.
Itu memang motifnya.
Sepanjang selatan pantai Pulau Jawa atau di bawah kekuasaan Kerajaan Mataram itu motifnya hampir sama semua, meskipun dari kota.